Kita ke informasi lain, jika kita mendengar kata mantan,
Biasanya yang terbayang adalah masa lalu yang tak terlupakan oleh seseorang.
Nah, mantan identik dengan benda kenangan yang tersimpan.
Dan sulit dibuang bersama kenangan manis ataupun pahit.
Dalam memperingati Valentine's Day yang jatuh pada hari ini,
Di Yogyakarta diadakan festival unik, yaitu Festival Melupakan Mantan.
Ratusan pemuda-pemudi yang sulit melupakan mantan.
Memadati kawasan Jalan Margo Utama, Yogyakarta, Selasa malam.
Mereka membawa beberapa barang peninggalan orang tersayang pada masa lalu.
Untuk didonasikan seperti boneka dan sandal.
Selain itu, pengunjung menuliskan harapan dan keinginan.
Pada lembaran yang ditempel di sebuah media.
Mantan dalam festival ini tidak terbatas pada mantan pacar.
Tetapi semua yang berhubungan dengan masa lalu seseorang.
Dan ingin dilupakan untuk menatap masa depan yang lebih baik.
Para pengunjung mengakui Festival Mantan 2018 yang diadakan sejak 2014 ini kreatif dan unik.
Melalui festival tersebut, mereka berharap bisa memberi warna yang berbeda pada Hari Kasih Sayang.
Buat donasi barang-barang peninggalan mantan itu kan juga.
Misal di rumah udah nggak guna kan bisa disumbangin anak yatim atau apa gitu.
Menurut saya satu inovasi yang bagus itu, Mas. Soalnya kan mantan itu.
Ya gimana ya, barang.
Festival Melupakan Mantan mengadopsi konser budaya larung dalam tradisi Jawa.
Konsep mendonasikan barang mantan mengacu pada budaya Jawa Larungan.
Atau membuang sesuatu untuk menolak mara bahaya.
Ide ini sejalan dengan konsep Kota Yogyakarta.
Yang tetap memegang payung budaya dalam modernisasi kehidupan masyarakatnya.
Kalau donasi sih prinsipnya masih sama.
Itu simbol mereka melepaskan, mereka mengikhlaskan.
Dan mereka ketika sudah berdonasi, kita tidak akan berharap itu kembali.
Kita akan bilang, wes lah, ini sudah kita berikan ke orang lain.
Simbolnya dengan memberikan donasi peninggalan Belanda.
Pengunjung festival ini didominasi kaum hawa.
Sejumlah wisatawan pun tampak menikmati acara.
Yang digelar di kawasan dekat Tugu dan Malioboro tersebut.